Betul ini sebuah kawasan ekonomi khusus yang luar biasa bagusnya. Dengan konsep ke depan, ada yang untuk movie land, ada yang untuk theme park, ada yang untuk teknopark, ada yang kawasan untuk musik, ada kawasan untuk otomotif, semuanya komplit.
Dan ini akan mengerem masyarakat kita.
Yang ingin ke luar negeri untuk berwisata, saya kira bagus dan ya kalau bisa ini cepat diselesaikan.